Purbasari kembali menghadirkan edisi spesial Purbasari Lipstick Color Matte.
Dalam pembuatan packaging dengan mengangkat tema coloristic.
Kita tahu bahwa setiap wanita memiliki personality yang berbeda-beda gitu loh.
Dan seperti yang kita tahu bahwa Purbasari Lipstick Color Matte memiliki 15 varian warna.
Untuk membuat karakter-karakter ilustrasi tertentu.
Challengingnya sih sebenarnya lebih kayak bikin visualnya aja sih.
Supaya gimana caranya itu tuh bisa cocok dengan kelompok warna yang mereka tentukan sih.
Launching kali ini juga dihadiri oleh beberapa beauty influencer, salah satunya Astari Budi.
Menurut beauty vlogger yang akrab disapa Riri ini,
Tren lipstick tahun ini masih seputar konsep ombre.
Ombre kayaknya masih bagus sih, masih pada seneng bikin ombre.
Mereka pakai warnanya itu biasa lebih ke nude, nggak yang terlalu bervariasi.
Hadirnya berbagai karakter ini, harapannya perempuan Indonesia bisa percaya diri.
Dengan apa pun karakter yang dimiliki dan bebas berekspresi mencerminkan karakter masing-masing.
Tim Liputan, CNN Indonesia.